Protes dan kerusuhan di berbagai kota di Amerika Serikat menuntut keadilan atas kematian George Floyd, seorang warga kulit hitam di tangan polisi, terus berlanjut di hari ke-6.
Lalu bagaimana kondisi di Washington DC, Amerika Serikat?
Bergabung reporter VOA Valdya Baraputri.
Valdia, kondisi di Washington DC di hari ke-6 aksi demonstrasi seperti apa?
Kalau kita lihat sekarang tidak hanya aksi kekerasan tapi juga berujung aksi penjarahan di mana-mana banyak kota.
Tanggapan dari Gedung Putih seperti apa?
Selamat pagi waktu Washington DC, Tiffany Raitama.
Di Washington DC pada hari Minggu waktu setempat, Wali Kota DC Muriel Bowser terpaksa harus menerapkan jam malam pada pukul 11 malam hingga pukul 6 pagi pada pagi ini.
Karena unjuk rasa berakhir dengan pembakaran dan pengerusakan.
Peringatan keamanan penerapan jam malam ini dikirimkan dan diterima oleh warga DC melalui HP.
Masing-masing. Tim VOA berada di lapangan pada unjuk rasa di Washington DC dan inilah gambar terbaru pada malam tadi.
Di mana para pengunjuk rasa bentrok dengan pihak kepolisian dan terkena gas air mata.
Bentrok dan unjuk rasa ini berlangsung tepat di seberang Gedung Putih, tepatnya di sebuah taman bernama Lafayette Park.
Perlu saya luruskan lagi bahwa selama protes berlangsung di depan Gedung Putih,
Massa tidak pernah berhasil memasuki area gerbang Gedung Putih maupun memasuki area Gedung Putih sampai merusak Gedung Putih, itu tidak pernah terjadi.
Beredar video di sosial media yang memberikan informasi bahwa massa memasuki dan merusak Gedung Putih itu tidak benar.
Itu adalah video yang diambil di gedung DPRD negara bagian Ohio, bukan Gedung Putih Washington DC.

Namun, semakin sore menjelang malam hari, massa mulai bentrok dengan aparat keamanan karena mereka berusaha menembus garis-garis pembatas yang telah didirikan oleh para petugas keamanan. Untuk menahan pengunjuk rasa, polisi menyemprotkan semprotan merica, lalu gas air mata. Di situlah eskalasi mulai terlihat sampai akhirnya unjuk rasa berakhir.

itu adalah video yang diambil di sosial media yang memberikan informasi bahwa masa tidak pernah berhasil memasuki dan merusak gedung putih itu tidak pernah terjadi
Aturan setempat dan memberikan nomor atau hotline yang bisa ditelepon jika diaspora Indonesia memerlukan bantuan. Di Washington DC khususnya memang terdapat juga bisnis yang dimiliki oleh diaspora Indonesia, sebuah kafe yang tidak jauh dari Gedung Putih yang juga dirusak oleh massa di unjuk rasa yang berakhir ricuh seperti ini. Pertokoan di Washington DC memang tidak luput dari vandalisme dan penjarahan. Tidak hanya pertokoan atau bisnis-bisnis dengan merek ternama atau mewah, tetapi juga bisnis-bisnis lokal tidak luput dan menjadi sasaran. Berdasarkan pengamatan tim VOA pada unjuk rasa pada malam hari atau
itu adalah video yang diambil di sosial media yang memberikan informasi bahwa masa tidak pernah terjadi
itu adalah video yang diambil di sosial media yang memberikan informasi bahwa masa tidak pernah terjadi
itu adalah video yang diambil di sosial media yang memberikan informasi bahwa masa tidak pernah terjadi
Ellison adalah yang paling mumpuni. Keith Ellison adalah seorang warga kulit hitam. Namun Ellison berkata pada media bahwa kenyataannya di Amerika Serikat untuk menghukum polisi atas kesalahan kecil sampai kesalahan besar seperti pembunuhan sangatlah sulit, sehingga ia meminta warga di Amerika

Kota di Amerika Serikat sebagai kata-kata terakhir dari George Floyd. Polisi yang menekan leher George Floyd dengan lututnya telah ditangkap, namun keluarga dari George Floyd meminta polisi-polisi lain yang juga terlibat dan bertanggung jawab untuk diproses secara hukum. Saat ini lebih dari 70 kota di
Amerika Serikat berunjuk rasa dan tidak sedikit yang berakhir ricuh maupun banyak unjuk rasa yang tetap berlangsung dengan damai. Tiffany. Baik, terima kasih Valdya Baraputri, reporter VOA melaporkan langsung dari Washington DC, Amerika Serikat.